Dan hingga saat ini penyebab kereta komuter anjlok di jalur Sudirman Manggarai masih belum diketahui.
Menurut PT KCJ selaku pengelola kereta komuter Jabodetabek perlu waktu lebih dari satu minggu untuk menyimpulkan penyebab kejadian ini.
Butuh pemeriksaan dari semua aspek seperti kondisi rel, kereta, penumpang, dan juga pengaruh lingkungan di sekitar rel kereta.
Untuk mengantisipasi terjadinya kejadian serupa, PT KCJ dan juga PT Kereta Api Indonesia akan meningkatkan pengecekan terhadap seluruh aspek tersebut.
Menegakkan lagi untuk prosedur dari mulai perawatan keretanya, kemudian juga perawatan jalurnya.
Kemudian juga kita kan antisipasi karena di banyak lokasi di Jabodetabek ini jalurnya ini sangat dekat dengan penduduk gitu ya.
Jadi kan walaupun mungkin tidak bukan penduduk secara tidak sengaja gitu, misalnya ada ternyata mungkin ada sampah.
Atau ada apa yang terbawa ke rel atau ke wesel atau di bodi keretanya. Nah, ini yang berusaha kita cegah.
Jadi supaya tidak ada lagi kesalahan di semua aspek tersebut, baik di sarana, prasarana maupun dari segi lingkungan sekitarnya.